Tapi ada emosi dan tindakan tertentu yang membuat mereka.
Tidak jauh berbeda satu sama lain. Ini adalah hari yang indah ketika Pixie sedang bermain di lapangan dengan teman-teman Pixie.
Ibu, mengapa manusia diperbolehkan keluar dalam kegelapan dan kita tidak?
Hidup mereka jauh lebih baik daripada kita.
Kita semua menjalani hidup secara berbeda dan ingat, rumput tetangga selalu tampak lebih hijau.
Kau mungkin berpikir lebih baik menjadi manusia, tapi dalam pengalaman kau mungkin salah.
Aku tidak percaya itu. Hidupku sangat membosankan.
Apa yang Tracy, sang pixie, tidak tahu adalah bahwa keinginannya sayangnya akan segera terwujud.
Karena di sekitarnya ada pasangan yang sangat aneh.
Mencari-cari hal asing.
Hah? Apa yang terjadi?
Oh, jangan khawatir, kami sangat senang bertemu seseorang di luar manusia.
Ya, kami adalah Tuan dan Nyonya Hubble. Kau menjauhlah dari kami.
Oh, kami membuatmu takut.
Kami tidak bermaksud untuk menakuti.
Kau lihat, kami adalah penjelajah. Kami berkeliling untuk menemukan yang tidak diketahui.
Nyonya Hubble menyadari bahwa Tracy ingin memiliki kehidupan yang menyenangkan.
Sekali pandang ke arah Tuan Hubble dan mereka berdua mulai membangkitkan minat Tracy pada dunia luar.
Ibu Tracy memandang dengan cemas saat mata Tracy membelalak kegirangan.
Apa? Kau ingin pergi bersama mereka?
Tolong biarkan aku pergi bersama mereka.
Bu. Aku akan kembali secepatnya. Hanya untuk beberapa hari. Aku mohon.
Ibu Tracy mencoba meyakinkan putrinya tentang kejahatan di luar.
Tapi Tuan dan Nyonya Hubble begitu meyakinkan sehingga dia akhirnya menyerah.
Dengar, tidak lebih dari 4 hari. Oke? Aku menunggumu. Jangan lupa.
Dan dengan berat hati, peri itu mengucapkan sampai jumpa.
Rumah besar Hubble sungguh unik.
Pilar-pilar panjang dan cat putih membuatnya tampak seperti istana surga bagi Tracy yang sangat ingin memulai hidupnya yang menyenangkan.
Saat dia memasuki rumah, dia terkejut. Ada air mancur dan pakis. Itu seperti hutan di dalam rumah.
Aku harap kau suka di sini, sayang. Kami berusaha hidup di alam sebanyak yang kami bisa.
Kami sangat menghormati entitas magis sepertimu dan juga rumahmu.
Mereka sangat baik.
Ibu tidak perlu khawatir.
Apa yang tidak diketahui Tracy yang malang adalah bahwa Hubble suka menyebut diri mereka semi ilmuwan.
Yang berarti bahwa mereka akan menemukan makhluk luar biasa dan ajaib dan belajar tentang mereka dengan mengurung mereka di dalam sangkar.
Keluarga Hubble memastikan bahwa Tracy menikmati masa tinggalnya.
Mereka memberinya makan sepuasnya dan memberinya apa pun dan semua yang dia minta.
Oh, dia bahagia.
Semakin bahagia subjeknya.
Semakin mudah eksperimennya.
Dengan cara ini, bahkan jika dia mencurigai kita, dia tak bisa pergi.
Tapi tak lama, Tracy mulai memperhatikan banyak hal.
Dia menyadari bahwa meskipun Hubble tampaknya baik dan dia tampak memiliki semua kebebasan di dalam rumah itu.
Dia tidak pernah diizinkan untuk benar-benar meninggalkan rumah.
Semuanya diberikan saat dibutuhkan.
Setiap kali dia mencoba keluar, mereka tidak akan membiarkannya.
Oh, aku butuh udara segar. Mungkin aku harus keluar.
Oh, itu tidak perlu, sayang.
Kami punya begitu banyak udara segar di ruangan ini.
Perangkat ini mengalirkan udara segar di sini.
Kau tidak akan melewatkan alam bebas.
Sama seperti kami.
Sampai suatu malam, dia memutuskan untuk menyelinap keluar saat keluarga Hubble tertidur.
Tapi begitu dia membuka pintu.
Apa? Badai guntur di musim panas?
Dan ini bukan hanya sekali. Tracy tidak bisa meninggalkan rumah.
Beberapa malam itu adalah badai guntur, beberapa malam itu adalah badai salju, dan seterusnya.
Aku pikir rumah ini tidak seperti yang terlihat.
Tracy tidak tahu bahwa saat menjelajahi alam magis, keluarga Hubble sendiri telah mempelajari beberapa trik magis.
Sihir yang mereka gunakan.
Pada Tracy adalah sihir yang membatasi.
Dia tidak bisa meninggalkan rumah bahkan jika dia mau.
Kecuali mereka sendiri yang membawanya keluar rumah.
Yang tentu saja tidak akan pernah mereka lakukan. Tracy benar-benar tawanan mereka.
Hari-hari berlalu dan Tracy dikurung di kamarnya. Dia sangat merindukan keluarganya.
Nyonya Hubble, ada yang tidak beres. Tracy tidak sehat selama beberapa hari dan dia belum meninggalkan tempat tidur.
Hmm, ini tidak baik. Dia harus sehat untuk menjalankan tes kita padanya.
Setelah kita memahami dari mana keajaiban para peri ini datang, maka kita bisa mendapatkannya untuk diri kita.
Tapi sampai saat itu, kita harus membuat dia sehat dan bugar.
Tracy sayang, kami berpikir karena kau tidak sehat. Bagaimana kalau kau tinggal di sini dan kami pergi menemui keluargamu?
Dan membawakan sesuatu untukmu sebagai imbalan. Kau punya pesan untuk mereka?
Ya, Nyonya Hubble, beritahu ibuku bahwa dia tidak perlu mengkhawatirkanku.
Bahwa putrinya tidak lapar atau haus, dan bahwa dia menikmati hidupnya di sangkar emas yang dia sebut rumahnya.
Bahwa aku memiliki semua yang kubutuhkan di dalam rumah ini dan bahwa aku tidak perlu meninggalkan rumah.
Nyonya Hubble tidak bisa menahan kebahagiaannya.
Pesan Tracy membuktikan bahwa dia memang bahagia dengan Hubble dan tidak ingin kembali.
Pesan ini pasti akan menjauhkan keluarganya darinya.
Tanpa membuang waktu lagi, keluarga Hubble meninggalkan rumah dan pergi menemui keluarga Tracy.
Mereka mengulangi seluruh pesan kata demi kata.
Bahwa putrimu tidak lapar atau haus dan bahwa dia menikmati hidupnya di sangkar emas yang dia sebut rumahnya.
Dia memiliki semua yang dia butuhkan di sini.
Yang mengejutkan, para peri mulai pingsan.
Satu demi satu, semua peri ada di tanah.
Apa yang kita lakukan?
Aku tidak tahu, tapi ayo pergi dari sini sebelum seseorang melihat kita.
Keluarga Hubble sangat ketakutan.
Mereka tidak tahu harus apa.
Mereka menyadari bahwa hanya ada satu peri yang sekarang bisa menyelamatkan mereka dari serangan alam peri.
Ceritakan dengan tepat apa yang terjadi.
Begitu mereka mendengar bagian pertama dari pesan, mereka semua pingsan.
Kami periksa mereka tidak bernafas.
Setelah mendengar ini, yang membuat Hubble takut, Tracy pingsan.
Dan dia tidak bernapas.
Keluarga Hubble ketakutan dan bingung.
Mereka langsung tahu bahwa mereka harus membawa Tracy pergi dari rumah sebelum seseorang melihat mereka.
Mereka membawa Tracy dan menempatkannya di halaman.
Ayo pergi, cepat. Ke mana kalian akan pergi?
Kalian semua baik-baik saja. Tracy, kau juga.
Iya, saat kami pingsan itu pesan untuk putriku untuk melakukan hal yang sama.
Dia menyebut rumahmu sangkar emas, yang artinya dia tidak bisa pergi ke mana-mana.
Kami memahami bahwa kau pasti telah memberinya sihir yang membatasi, sehingga satu-satunya cara untuk melepaskannya adalah dengan mengeluarkannya sendiri dari rumah.
Kau pikir kau bisa menyihir kami menggunakan sihir kami sendiri?
Kau ingin memahami yang tidak diketahui dan magis, tapi kau tidak menghargainya.
Kami menghormati kalian semua. Kami memberi Tracy semua yang dia minta.
Dan apa untungnya kau mengambil kebebasannya?
Kau memberinya semua kemewahan hanya untuk melayani tujuan egois kalian.
Sangkar yang terbuat dari emas tetaplah sangkar. Kau menangkapku.
Alam tidak seharusnya dikurung.
Maafkan aku, Ibu. Seharusnya aku mendengarkanmu.
Iya, jadi kita semua menang. Kita semua hidup. Tidak perlu marah satu sama lain sekarang.
Tentu saja tidak. Kami tidak marah.
Sebenarnya, kau mengajarkan pelajaran yang berharga kepada putriku dan aku harus membalas budi.
Kau menyebut dirimu penjelajah, bukan? Bagaimana kalau kau selalu menjelajah dan tidak pernah menemukan rumahmu?
Dan itu yang terjadi, keluarga Hubble tersihir untuk tidak pernah bisa pulang ke rumah.
Mereka berkeliaran di sekitar hutan dan tinggal di bawah pepohonan di tanah rawa seperti yang dilakukan semua makhluk lainnya.
Tracy juga mempelajari pelajarannya.
Meskipun dia tidak pernah berhenti ingin tahu tentang dunia, dia bersumpah untuk berhati-hati dengan pilihannya.
Dia sekarang mengerti betapa berharganya kebebasannya.
Dan tidak ada kemewahan yang sebanding dengan sangkar emas.